Yang isinya nomor 1 sampai dengan nomor 10.
Silakan Ketua Bawaslu dan Ketua Divisi Teknis KPU diaduk.
Dipastikan isinya ada bolanya.
Dan berisi nomor yang berurutan.
1, 2, 3, 4, 5 sampai dengan nomor
Kalau sudah diaduk,
Selanjutnya saya persilakan mengecek kotak yang kedua.
Kotak yang kedua berisi dua tabung.
Nah, dua tabung ini berisi masing-masing nomor urut 1 dan nomor urut 2.
Bapak Ibu sekalian, perlu kami informasikan.
Untuk kotak yang kedua berisi nomor urut 1 dan nomor urut 2.
Sebelumnya telah dilakukan pertemuan.
Antara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Baik, saya persilakan kembali ke tempat.
Maka nanti KPU akan menuliskan di dalam daftar pasangan calon.
Dan nomor urut calon di surat suara dengan angka.
Begitu pula kalau nanti ada pasangan calon yang mendapatkan nomor urut 2.
KPU nanti akan menuliskan di dalam bahan.
Bahan sosialisasi.
Daftar pasangan calon.
Dan nomor urut di surat suara dengan nomor.
Jadi tadi sudah disepakati oleh kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Nomor 1 dimaknai dengan tulisan.
Dan nomor 2 dimaknai dengan tulisan.
Selanjutnya kami akan persilahkan Bapak Sekretaris Jenderal KPU Republik Indonesia.
Untuk membantu proses pengambilan nomor.
Baik, pertama-tama kami akan mempersilahkan para calon wakil presiden.
Untuk mengambil nomor penentuan pengambilan nomor urut.
Para calon wakil presiden masing-masing nanti akan bersamaan mengambil satu bola.
Bola dengan angka yang terkecil nanti akan menjadikan kesempatan calon presidennya.
Sebagai pengambil tabung yang pertama.
Nomor yang lebih besar itu mempersilahkan calon presidennya.
Mengambil tabung dengan urutan yang kedua.
Untuk kesempatan pertama.
Saya persilahkan pasangan calon wakil presiden.
Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin dan Bapak Salahuddin Uno.
Sandiaga Salahuddin Uno.
Nah, jadi nanti tangannya bersama-sama masuk ke dalam tabung.
Silakan diaduk dulu.
Dan masing-masing mengambil satu bola.
Nah, silakan tangannya bersamaan.
Ini simbol bersama-sama.
Baik, silakan diambil dulu, jangan buru-buru dibuka dulu.
Oke, saya persilakan dibantu untuk dibuka.
Nanti jangan dibuka lebar-lebar, tunggu dulu.
Kita hitung bersama-sama ya.
Hitungan ketiga, kita buka kertasnya.
Satu, dua, tiga.
Baik Pak Sandiaga nomor 1 dan Yai Ma'ruf nomor 10.
Selanjutnya, saya mohon para calon wakil presiden tetap di tempat.
Teman-teman panitia silakan diambil.
Selanjutnya saya persilakan para calon presiden untuk mengambil tempat.
Mengambil nomor urut.
Sesuai dengan urutan, terlebih dahulu kami persilakan Bapak Haji Prabowo Subianto.
Untuk mengambil satu.
Mohon tidak dibuka dulu.
Berikutnya saya persilakan Bapak Joko Widodo untuk mengambil tabungnya. Baik, saya persilakan tabungnya dibuka.
Kertasnya dikeluarkan tapi jangan buru-buru dibuka. Nah, nanti hitungan 3 kita buka bersama-sama. Mohon ditunggu dulu. Kita hitung sama-sama Bapak Ibu sekalian. 1, 2, 3. Saya tidak kelihatan baik. Nomor urut 1, pasangan calon Bapak Joko Widodo dan Yair Kiai Haji Ma'ruf Amin. Nomor urut 2, pasangan Bapak Haji Prabowo Subianto dan Bapak Sandiaga Salahuddin Uno. Baik. Teman-teman panitia, teman-teman. Ya, selanjutnya penyerahan plakat. Kami mohon rekan-rekan.
Panitia untuk bersiap-siap untuk penyerahan plakat sebagai tanda. Kami mohon untuk Ketua
KPU Republik Indonesia didampingi oleh anggota KPU Republik Indonesia dan Sekretaris Jenderal.
KPU Republik Indonesia untuk menyerahkan plakat sebagai tanda nomor urut pasangan.
Calon Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia pada pemilu tahun
Selanjutnya kami mohon berkenan kepada Ketua KPU Republik Indonesia untuk menyerahkan plakat.
Sebagai tanda nomor urut pasangan calon presiden dan wakil presiden Republik Indonesia tahun.
2019 dengan masing.
Dan dilanjutkan dengan sesi foto pimpinan KPU Republik Indonesia dengan kedua pasangan calon dengan memegang plakat nomor urut hasil undian.
Terima kasih kepada pimpinan KPU Republik Indonesia.
Beserta para pasangan calon presiden dan wakil presiden dipersilahkan kembali ke tempat.
Pembacaan keputusan KPU tentang penetapan nomor urut pasangan calon oleh Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Kepada yang terhormat Bapak Arief Budiman, kami persilakan.
Baik, mohon tenang.
Mohon tenang. Selanjutnya.
Selanjutnya akan saya bacakan keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Nomor 1142/PL.02.2/KPT/06/KPU/Romawi.
Tentang penetapan nomor urut pasangan calon peserta pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden tahun 2000.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia menimbang dan seterusnya.
Mengingat dan seterusnya, memperhatikan berita acara penetapan nomor urut pasangan calon.
Peserta Pemilihan Umum Presiden dan Wakil Presiden tahun 2019 nomor 244 garing PL.
02.2 garis datar BA garing 06 garing KPU garing Romawi 9 garing 2018 tanggal.
Presiden dan Wakil Presiden tahun 2019. Kesatu,
Menetapkan nomor urut pasangan calon peserta.
Pemilihan Umum Presiden dan Wakil Presiden tahun 2019 sebagai berikut.
A. Pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Dan Saudara Profesor Dr. HC Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Saudara Haji Prabowo Subianto.
Dan Saudara Haji Sandiaga Salahuddin Uno.
Kedua, keputusan ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 21 September 2000.
Ketua Komisi Pemilihan Umum.
Republik Indonesia Arief Budiman.